Setelah mengkaji dan mempertimbangkan perkembangan tersebut,
Kita ini mengkaji sudah lebih dari 10 bulan.
Dan lewat pertimbangan-pertimbangan yang berdasarkan angka-angka yang ada.
Maka pada hari ini pemerintah memutuskan untuk mencabut PPKM.
Presiden Joko Widodo resmi mencabut aturan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Keputusan ini diambil tepat jelang libur tahun baru 2022.
Yakni pada 30 Desember 2022 lalu.
Kasus harian COVID-19 di angka 1,7 kasus per 1 juta penduduk menjadi alasannya.
Perayaan Tahun Baru 2023 kemarin jatuh pada akhir pekan.
Aktivitas masyarakat pasca pencabutan PPKM baru terjadi di Senin 2 Januari 2021.
Keputusan pemerintah yang mencabut aturan PPKM disambut positif oleh sejumlah masyarakat.
Khususnya pengguna transportasi umum.
Meski menyambut senang pencabutan PPKM, ada penumpang yang masih belum yakin pandemi sudah berakhir.
Mereka memilih untuk tetap menggunakan masker dan menjaga protokol kesehatan di transportasi umum dan ruang publik lainnya.

Cuman lebih pilih pakai masker karena kan masih rame gini kan.
Saatnya ya, udah saatnya kita untuk lepas dari PPKM karena memang sudah situasi juga sudah mulai padat.
Untuk saat ini saya masih pengen mempertahankan untuk pakai masker karena kita juga nggak tahu kan apakah memang.
Sebenarnya sudah benar-benar hilang COVID ini.
Tanggapannya ya bagus sih, maksudnya udah nggak terlalu ketat banget gitu.
Ya kalau di tempat-tempat umum seperti sekarang masih pakai sih, Kak. Soalnya mayoritas kayak udah terbiasa gitu.
Sementara itu, dari sisi aturan transportasi, PT Kereta Commuter Indonesia belum menerapkan pelonggaran protokol kesehatan.
Penumpang masih diwajibkan untuk memakai masker dan dilarang untuk berbicara di dalam gerbong.
Penumpang Transjakarta juga masih diwajibkan untuk menggunakan masker.
Bedanya, petugas sudah tidak lagi meminta untuk menunjukkan kartu vaksinasi. Suci Bancin, Nabi.